Sementara untuk di gedung KPU ini memang sudah ramai sekali ketua umum partai politik khususnya koalisi Prabowo Gibran ini memang sudah hadir.
Tadi juga ada Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Kemudian juga tadi ada Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Tadi juga saya sempat melihat Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan, Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani.
Bahkan tadi juga saya melihat ada Menko Polhukam.
Adi Cahyanto juga hadir di KPU.
Dan memang menurut jadwal pada pukul 10 pagi ini akan ada penetapan pemenang Pilpres 2024 di gedung KPU.
Tito Karnavian juga memang sudah hadir di KPU.
Kompak menggunakan kemeja putih.
Pak Tito menggunakan seragam.
Kita masih akan tunggu bagaimana perjalanan dari Kertanegara menuju gedung KPU di Imam Bonjol, Menteng, Jakarta.
Juga informasinya dari Capres Pemilu 2024 nomor urut
Begitu ada Anies Baswedan.
Rencananya memang terkonfirmasi untuk hadir.
Tapi kita akan lihat nanti akan benar-benar hadirkah ke KPU bersama dengan Muhaimin, Ganjar Mahfud.
Tapi mungkin saja nanti akan ada perubahan atau semacamnya.
Tapi nanti kita akan nantikan bersama.
Termasuk juga ini yang saya juga nantikan adalah bagaimana mengakhiri polemik pilpres ini.
Tadi sesuai dengan Gibran di Solo mengatakan kita rangkul semuanya.
Apalagi 01 dan juga 03 juga sudah mengucapkan selamat.
Termasuk juga partai mana yang kemudian akan disambangi begitu atau dikunjungi untuk bersilaturahmi.
Partai pertama itulah yang kemudian juga membuat kita penasaran pastinya.
Tapi tadi Kang Ujang mengatakan demokrasi yang sehat tetap harus ada pengawasan di luar pemerintahan.
Orkestra, seirama dan sekata begitu ya kan.
Jadi elitnya enak, rakyat ditinggalkan.
Nah, itu tanda-tanda bahwa tidak ada oposisi yang kuat itu.
Dan di mana pun, di negara demokrasi mana pun.
Misalkan di Amerika pun ya walaupun mereka dua partai kuat ya gitu ya.
Kalau Demokratnya berkuasa ya republiknya sangat keras mengkritisi.
Nah, di kita walaupun multi partainya besar ya kalau ada yang berkuasa.
Katakanlah koalisi yang berkuasa.
Maka ada juga koalisi yang lain juga yang harus mengingatkan.
Kan hidup ini sederhana, Mbak Disti ya.
Ada perempuan, ada laki-laki, siang malam.
Ya, baik buruk gitu ya semua.
Ada yang memerintah, ada yang juga menjadi oposisi.
Nah, inilah sebenarnya Tuhan ciptakan ini semua sebagai bagian untuk mengingatkan kita semua bahwa ya.
Kalau sesuatu kehidupan ini termasuk kehidupan demokrasi.
Kehidupan bernegara akan untuk sehat atau ingin sehat.
Bandulnya misalkan kekuasaan terlalu kuat.
Pencegahan, pengawasan atau controlling itu jangan sampai dari masyarakat.
Partai politik yang memang kuat dan tangguh tadi untuk menjadi oposisi.
Karena kalau partai politiknya tidak mau ada yang jadi oposisi.
Mestinya akhirnya diambil oleh rakyat.
Anda melihat PKS dan PDI Perjuangan nantinya akan berada di luar pemerintahan.
Walaupun memang kalau kita lihat PKS dan PDIP ini punya ideologi yang berbeda.
Ya, memang tidak ketemu dalam konteks politik nasional.
Jadi saya melihat walaupun ideologinya berbeda.
Tapi kalau kepentingannya sama untuk ke depan.
Saya meyakini akan ketemu juga.
Jangan-jangan lebih kuat begitu kalau ketika mereka bersama.
Iya, karena jangan-jangan kalau lebih sama lebih galak dua-duanya.
Dan itu mungkin kita butuhkan.
Tadi kita ini membutuhkan pemerintahan yang kuat.
Artinya koalisi pemerintahan Prabowo Gibran harus kuat.
Tapi di saat yang sama kita membutuhkan oposisi yang kuat dan tangguh.
Kepada segenap bangsa Indonesia termasuk partai politik.
Tetapi jangan pernah meninggalkan konsep tadi ya.
Sebagai pengingat dari Tuhan, keseimbangannya harus kita jaga.
Karena untuk tetap bisa mengawasi jalannya pemerintahan begitu.
Karena memang demokrasi yang sehat memang harusnya seperti itu.
Ada Ketua Umum dari Partai Solidaritas Indonesia.
Yang nampaknya lagi menunggu sang kakak begitu ya.
Hadir di gedung KPU bersama dengan Prabowo Gibran.
Untuk sama-sama menyaksikan penetapan pemenang Pilpres 2024.
Dengan menggunakan kemeja berwarna atau jaket begitu ya.
Ada mawarnya begitu di belakang gitu kan.
Nah, ini juga yang apa ya, cukup.
Menarik untuk kita ulik juga PSI ini, ya kan?
Apakah nanti juga akan ada jatah menteri begitu kepada PSI?
Ya, kalau kita lihat dari.
Nah, jangan-jangan memang di pemerintahan ke depan non parlemen akan jadi.
Yusril juga kan saya dengar PBB juga dapat.
Saya dengar saya benar atau tidaknya.
Karena makanya Yusril pandai dari awal berkoalisi.
Ketua tim Pak Jokowi juga, tapi tidak dapat juga.
Karena tidak dapat menteri maka yang dikasih sekjennya jadi.
Tapi saya melihat di dalam pemilihan Prabowo Gibran ini kelihatannya partai yang non parlemen pun.
Karena koalisinya sejak awal gitu ya.
Mendukung sebagai basis kekuatan pendukung Prabowo juga.
Yang non parlemen pun mungkin PBB.
Tapi Anda melihat Kaesang akan menduduki porsi itu?
Tapi PSI-nya kelihatannya akan ada dapat jatah itu.
Tapi ya apa pun itu ya tergantung dari Prabowo Gibran itu sendiri ya.
Yang menentukan, yang punya hak prerogatif untuk menentukan siapa yang akan dipilihnya.
Baik dalam partai politik pendukungnya maupun pengusung maupun dari kalangan profesional.
Tetapi kita juga punya catatan dong gitu ya.
Bahwa sebagai anak bangsa, sebagai kritikus, sebagai media, untuk yang mengingatkan kepada mereka.
Kan semua ada ukurannya, ada indikatornya, ada parameternya.
Jadi tidak hanya sekedar populer saja di media sosial.
Bangsa ini dibangun berbasiskan pada keahlian dong.
Bukan berdasarkan kepada hal hal lain.
Jadi kalau kita mereka menterinya ahli ya berintegritas.
Apalagi Pak Prabowo mengatakan bahwa nanti pemerintahnya tidak akan korupsi kan.
Jadi menteri-menterinya nanti jangan ada yang terindikasi.
Kalau dulu kan periode Jokowi pertama ditandai oleh KPK tuh.
Ya, padahal belum tentu juga benar gitu.
Di los-los aja yang terindikasi korupsi itu banyak.
Bahkan menteri-menteri yang sekarang terindikasi korupsi aman-aman aja tuh.
Ya, artinya ke depan kalau ingin memperbaiki bangsa kan musuh berat bangsa ini salah satunya korupsi.
Oleh karena itu ya tadi Prabowo Gibran punya kewajiban untuk menuntaskan janji kampanye dalam konteks pemberantasan korupsi.
Dari masa ke masa, dari presiden ke presiden belum mampu ya.
Meningkatkan indeks persepsi korupsi yang baik, yang melonjak gitu.
Nah, inilah sebenarnya momentum Prabowo Gibran untuk bisa melakukan itu.
Masyarakat menunggu janji itu dan mudah mudahan sih Prabowo Gibran bisa tadi ya membawa harapan, secercah harapan publik gitu.
Untuk mengeksekusi, merealisasikan janji janji kampanyenya, khususnya dalam konteks pemberantasan korupsi.
Mengemban tugas amanat rakyat 5 tahun mendatang bukan.
Kata yang ringan, apalagi sulit sekali untuk benar-benar menjadi pemimpin yang amanah.
Ya, agak sulit, berat, dan itu ujiannya besar.
Mungkin presidennya ingin amanah, tapi orang-orang di sekitarnya.
Atau pendukung-pendukungnya, atau partai politiknya.
Nah, kita ini ada dalam sebuah sistem yang mohon maaf sudah rusak.
Oleh karena itu menatanya agak berat.
Kita ada dua, ada sistem, ada orang gitu.
Sistemnya baik, orangnya nggak baik juga nggak bisa. Iya.
Nah, kenapa kalau saya mengikuti teorinya Burju, Mbak?
Kenapa kita pasca reformasi nggak pernah berubah?
Kenapa tidak berubah 98 sampai sekarang, bahkan cenderung akan setback gitu ya.
Habitusnya tidak ada yang berubah.
Dulu zaman Orde Baru kalau boleh kita katakan dan kita sama-sama paham gitu ya.
Pak Mahfud MD mengatakan bahwa sebagai Menko Polhukam.
Korupsi tengok kanan, tengok kiri, atas bawah semua korupsi.
Oleh karena itu ini momentum perubahan ya sebenarnya yang harus dibangun oleh Prabowo Gibran ke depan.
Dengan janji berangkat dari janji-janji kampanye itu.
Demi Indonesia yang lebih baik.
PR-nya adalah bagaimana bisa benar-benar memberantas korupsi yang
Ada di Indonesia supaya benar-benar bersih begitu ya.
Sama seperti kemeja yang Prabowo Gibran pakai gitu ya.
Mudah-mudahan kita harus optimis.
Dan kita percayakan, makanya kalau nanti bisa atau tidaknya kita kritisi bersama begitu.
Oke, dari pantauan udara visual drone yang kita terima.
Tampaknya ini rombongan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Ini sudah tiba di gedung KPU.
Menit jelang penetapan pemenang Pilpres
Ini dia rombongan dari Prabowo Gibran sudah tiba di gedung KPU Republik Indonesia.
Ya, mobilnya pun putih gitu ya.
Presiden Joko Widodo sudah menyebut bahwa memang akan mendukung.
Proses transisi ke pemerintahan yang baru?
Jarang-jarang kan ya ada dukungan untuk transisi ke pemerintahan yang baru.
Tetapi kalau boleh saya lanjutkan ya.
Saya kritik saya sebenarnya tim transisi itu harus dibangun oleh pemerintahan yang baru.
Ada Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Kemudian sudah tiba, kita simak bersama, kita lihat.
Titi Soeharto juga sudah hadir.
Kemudian dengan sang anak begitu ya.
Dari anak dari Prabowo Subianto juga sudah hadir.
Kita tampaknya akan ada pernyataan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Kita coba simak bagaimana pernyataannya.
Jadi terima kasih kita hari ini datang ke KPU.
Sebagai bagian dari proses yang kita jalankan bersama.
Dan kita sudah ikuti semua prosesnya hari ini.
Kita menerima ketetapan dari KPU.
Dan selanjutnya kita akan mulai bekerja keras.
Saya kira yang penting adalah sekarang kewajiban kita semua sebagai apalagi unsur pimpinan politik.
Kewajiban kita adalah untuk bekerja sama.
Rakyat berharap dan menuntut semua pimpinan politik.
Ya, baru saja kita simak bersama pernyataan dari Prabowo Subianto didampingi oleh wakilnya.
Yang saya underline adalah di garis bawahi.
Bekerja sama untuk rakyat.
Apa yang Anda baca dari pernyataan Prabowo?
Kalau kita bicara bekerja sama artinya Prabowo Gibran harus kompak.
Nanti yang armada baru, misalkan koalisi yang baru, partai baru juga harus kompak.
Nah, kekompakan ini menentukan untuk keberpihakan kepada rakyat.
Masa sih negara yang katanya kaya.
Kita ini tidur di atas emas.